Barang. Angkat tangan yang kecil. Iya, udah nih. Udah. Kecil-kecil nyolong duit. Tuyul namanya. Tuyul namanya. Kakak, bubur.
Target sudah di depan mata.
Ini saatnya kita beraksi.
Hei. Eh, ini bukannya upacara.
Selipet. Mana, mana? Ayo DPL, DPL selagi ada. Eh, kita nggak buka lapak.
Nggak ada bosan-bosannya.
Kita yang dibungkus.
Jadi sampah masuk tas.
Sih pagi-pagi teriak-teriak bikin kaget?
Jantung mau copot.
Aduh, Popi, ini penting banget, Popi.
nih lihat perhiasan mami ini ada semua ini nih
Hilang semua. Ini pasti ada maling.
Lapor polisi sekarang.
Ya, ini siapa yang malingnya?
Demi Allah, Bu.
Saya nggak tahu apa-apa.
Saya berani sumpah.
Enggak, Bu. Maksud saya bukan gitu, Bu.
Tapi Pokoknya saya nggak mau tahu ya.
Barang-barang saya ini harus kamu kembalikan.
Kalau enggak, kamu saya laporin ke polisi. Mau? Hah? Termasuk kalian, termasuk kalian. Sudah ngomong demi Allah. Ibuku dituduh mencuri sama Mama.
Bogi. Iya, aku percaya kok. Mendingan sekarang kamu berdoa aja ya. Jangan nangis terus dong. Kalau emang
Benar-benar ibu kamu nggak nyuri, pasti Allah.
ya jelas ibunya belo tuh enggak
Wah, ini semak belukar CS nih.
Minta dikerjain, harus dikasih pelajaran ini.
Kasian juga ya ibunya Belo.
Om Jin mikir dong, gimana caranya untuk kita buktiin ke maminya Bogi.
Kalau ibunya Belo itu nggak salah.
Disuruh mikir kok malah bercanda sih.
Loh, siapa yang bercanda, Bos Jun? Siapa nih? Lihat dong, udah keren begini. Nih, saatnya sekarang Om Jin membasmi kejahatan-kejahatan kriminalitas.
Nah, mulai sekarang Bos Jun, Om Jin panggil komandan.
Iya, Bu. Saya juga baru kehilangan uang. Ya, cuma
50 ribu sih. Lah saya, Bu, 20.
Apa jangan-jangan di komplek kita ada maling?
Atau bisa jadi ada tuyul.
Wah, ngeri banget, Bu. Bu, kalau gitu.
Tuyul.
Berarti iya kan kita udah jadi tuyul sukses.
Tuyul terkenal.
Bukan masalah terkenalnya.
Mereka menyangka kita tuh mencuri uangnya.
Oh, Iping tahu nih.
Pasti Uping ya yang nyuri.
Enak aja Uping yang mencuri.
Mana ada kesempatan Uping mencuri sendirian.
Kan selalu nama Ipe.
Kalau bukan Upin yang nyuri.
Itu target kita.
Kok maling sih?
Ya, ini lagi, ini lagi.
Lah tadi katanya tangkap.
Ini urusan yang lain.
Ngapain berurusan sama jin gak jelas?
Eh.
Yaudah, mendingan kita kabur ya.
Ini yang benar yang mana sih laporannya?
Lah, situ kan yang satpam.
Situ dong yang harus cari tahu.
Cari tahu dong, Pak.
Nah, tuyul apa kelihatan?
Bukan tuyul itu.
Daerah-daerah sini nih, deket sini rumahnya.
Wah, gawat deh pokoknya.
Oh gitu ya, Pak.
Kalau begitu saya akan meningkatkan kegiatan rondanya, Pak.
Gitu dong, Pak.
Jangan cuma ronda malam aja.
Tapi juga siang ditingkatin.
Ini tidak bisa dibiarin.
Nama baik tuyul sudah tercemar.
Nggak baik nih yang namanya begini.

Jin, itu ngapain tuh dua tuyul ngendap-ngendap begitu?
Oh, mau bertelur kali tuyul-tuyul itu.
Padahal bukan kita yang mencuri uang.
Tapi kita yang dituduh, betul nggak?
Ini namanya pembunuhan karakter.
Emangnya mobil mogok didorong?
Ini yang dinamakan fitness.
Lebih kejam dari pembunuhan.
Ya kata manusia yang itu tuh. Oke.
Kalau begitu kita similiki.
Ya, yang dilihat-lihat itu.
Dasar manusia nih.
Mas Bon yang beresin urusan itu. Oke? Tas. Aduh, ini.
Ketahuan ya. Diem. Ah, mau nyolong duit kan?
Angkat tangan. Nah, yang kecil.
Tangannya lebih tinggi.
Jangan dong. Jangan, pelurunya nggak ada. Pelurunya nggak ada. Sembarang.
Angkat tangan yang kecil. Iya.
Ya. Kecil-kecil nyolong duit.
Udah jadi cupang.
Dua-duanya udah masuk botol.
Tinggal diadu.
Ini urusan laki-laki.
Biar Poppy duluan.
Nanti Popi berdoa dulu.
Usah pakai berdoa.
Oh my God, aduh, rumahnya.
Berantakan kayak begini, Poppy. Aduh, ini pasti ada maling ini.
Rumah kita kemalingan.
Aduh, lihat aja. Kalau sampai malingnya itu ketahuan, wah, tak bejek.
Tapi ini bukan malingnya, ini suamimu.
Ini bercanda terus.
Ini urusan laki-laki.
Laki-laki otot kawat, tulang besi.
Tapi serem, Poppy. Ah, udah deh, Poppy sendirian aja.
Aman.
Kendali.
Jin jahil nggak mungkin bisa.
ini a hadah interagiosarea

Sampai jumpa.